Bu, Ibu gimana keadaan Ibu?
Ibu baik-baik aja, Li.
Muka ibu tuh pucat, Bu.
Ibu saya lagi sakit.
Ibu saya harus dirawat.
Ibu saya tuh butuh peralatan yang canggih.
Kami tidak bisa melakukannya.
Tapi tolong untuk sementara waktu aja.
Sampai keadaannya tuh udah agak baikan.
Itu tidak mungkin terjadi.
Ibu kamu telah melakukan kejahatan yang sangat serius.
Jadi pihak penjara tidak akan mungkin memberikan izin sembarangan kepadanya.
Biarpun dengan alasan sakit.
Thank you.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Lakuin sekarang, Pa.
Kamu jangan nangis, Li.
Jangan khawatir ya.
Kan masih ada Papa.
Papa akan melindungi ibu kamu.
Dengan segala cara yang Papa punya.
Iya, tapi gimana caranya, Pa?
Jenguk ibu aja kita nggak dibolehin.
Mas Yos kenapa bisa ada di sini?
Kenapa Mas Yos pakai baju seperti ini sih?
Aku sekarang di sini jadi tukang pel di rumah sakit ini.
Aku nggak bisa biarin kamu menderita di sini.
aku mau jagain kamu
aku mau jagain kamu
aku mau jagain kamu
aku mau jagain kamu
Om.
Nanganin kasus ibu belum?
Tapi semuanya masih dalam proses, Lia.
Jadi sekarang kamu harus sabar.
Om pasti akan terus berusaha untuk ibu kamu.
Belain Ranti? Kamu naif sekali, Lia. Buat apa Ranti aku bebasin kalau nantinya dia cuma
Akan bersatu dengan Yos. Enggak. Kali ini aku nggak sebodoh dulu. Aku nggak akan belain.
Ranti dulu sebelum Ranti mau janji untuk kembali sama-sama aku. Ranti, ini aku bawakan apel buat kamu.
Aku bantuin makan ya.
Kalau ngeliat ibu sama papa yang begitu saling cinta kayak gini, aku jadi nggak mau berpikir.
Apa mungkin suatu
Hari nanti ibu sama papa bisa bersatu.
Kami ingin memberitahukan bahwa keadaan Ibu Ranti sudah membaik dan.
Persidangan akan segera dilaksanakan.
Melihat perkara yang Ibu hadapi.
Kemungkinan ibu akan mendapatkan hukuman.